Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Pagi bersama saya Desi Fiftina.
Saudara, usai Bobby Nasution beralih menjadi kader Partai Gerindra dan langsung mendaftar jadi calon gubernur Sumatera Utara.
PDI Perjuangan pun merespons dengan bilang sudah melupakan Bobby.
Hal ini disampaikan oleh politisi PDI Perjuangan Andreas Hugo Pareira.
Andreas bilang ia tak ingin ikut campur dan sudah melupakan.
Calon sendiri gitu. Siapa, Bang, yang udah kuat di Ada beberapa yang sedang melakukan proses, memang ikut proses penjaringan, termasuk gubernur incumbent.
Juga ada beberapa, tapi ini nanti kemudian masuk di proses penyaringan di DPP baru diputuskan.
Sementara itu, Partai Gerindra menyambut baik bergabungnya Bobby Nasution sebagai kadernya.
Soal niat Bobby maju sebagai calon gubernur Sumatera Utara.
Dari Partai Gerindra akan diputuskan langsung oleh Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
pilihan dari dpp dan dari dpp untuk mengambil kekuasaan yang lebih baik
Merupakan kehormatan karena kita tahu Mas Bobby adalah anak muda yang berprestasi, ya, dan sangat menonjol selama ini sebagai pemimpin yang menonjol.
Selanjutnya apakah beliau ingin menjadi calon gubernur dari Partai Gerindra untuk Sumatera Utara?
Kita lihat saja nanti ada prosedurnya, beliau bisa mendaftar di DPD Sumatera Utara.
Lalu DPD mengajukan kepada DPP untuk dikaji, dan pada akhirnya Pak Prabowo lah selaku Ketua Umum dan Ketua Dewan Pembina yang akan memutuskan.
Di sela-sela kunjungannya ke lokasi banjir bandang di Agam, Sumatera Barat, Jokowi merespons keputusan Bobby yang masuk Partai Gerindra dan berniat maju pemilihan Gubernur Sumatera Utara.
Kata Jokowi, sebagai orang tua ia hanya bisa mendoakan.
Usai tak lagi di PDIP dan kini di Gerindra, menurut Jokowi hal itu menjadi tanggung jawab Bobby tersendiri.
Bobby Nasution langsung, karena sudah menjadi orang tua, sudah dewasa, tanggung jawabnya, kemandiriannya ada di dia.
Jadi tanyakan langsung ke yang bersangkutan.
Orang tua hanya mendoakan.